dan itu hanya miliknya presiden
Jokowi di acara relawan juga.
Kalau ingin memanaskan mesin ya silahkan mesinnya dipanaskan.
Tapi jangan dijalankan dulu.
Internal struktur relawan diperkuat, jangan tergesa-gesa.
Ini pernyataan Presiden Jokowi 16 September hari Sabtu kemarin.
Pada saat acara relawan setelah Pak Jokowi mengatakan soal memegang data intelijen tentang jeroan dari partai politik.
Habis itu Pak Jokowi mengatakan bahwa silahkan aja relawan memanaskan mesin.
Mestinya dipanaskan tapi jangan di.
Jalankan dulu. Saya mau ke Habib Abu.
Habib Abu, apakah kemudian dari oposisi khawatir bahwa data intelijen tentang partai akan digunakan untuk kepentingan politik presiden sendiri mendukung capres tertentu?
Karena tadi presiden sampai ngomong nih, relawan panasin aja mesin politiknya.
Kalau dalam dunia politik kekhawatiran itu mutlak.
Apalagi datang dari seorang presiden yang menjelaskan masalah-masalah yang sebenarnya udahlah fungsi mereka.
yang gak perlu dipungkinkan
Diumumkan ke publik gitu.
Keumuman di publik inilah yang akhir menjadi suasana menjadi banyak pertanyaan.
Banyak kesan-kesan dari banyak masyarakat.
Tapi kalau kekhawatiran ini pasti harus ada.
Karena penilaian-penilaian itu seakan-akan ada sesuatu yang akan diarahkan.
Menggunakan data intelijen tadi.
Nah, itu yang tanda tanya.
Beliau yang tahu sama Tuhan.
Kalau dari oposisi, dari PKS mengatakan bahwa ada kekhawatiran bahwa data intelijen yang dipegang oleh presiden ini bisa digunakan untuk.
Kepentingan politik pribadinya presiden mendukung capres tertentu.
Ini jaminannya apa dari istana bahwa itu nggak akan dipakai untuk kepentingan politik pribadinya presiden?
Ya kalau mau dipakai kepentingan pribadi politik presiden, presiden nggak akan ngomong.
Diam-diam aja dipakai.
itu kan dipanggil dukpan
kita kan gak tahu
Nggak ada jaminannya di panggung belakangnya.
Presiden mau pakai itu untuk kepentingan pribadinya, ngapain diomongin di depan?
Mending diem diem aja tanpa itu pun apa yang dikhawatirkan Bang Ray tadi itu juga menjadi kekhawatiran.
Tetapi kalau saya melihatnya gini, Mbak.
Saya ini kan dulu juga basis kita ini kan orang marketing.
Kita paham gitu kan.
jadi ini apa maksudnya
Jadi strategi marketing. Kalau
Kalau saya sih melihatnya sederhana.
Apa yang disampaikan Bapak Presiden ini.
Ini kan hanya 2 menit dari cerita 24 menit lainnya yang begitu panjang, yang begitu.
Tentang bagaimana Indonesia ke depannya.
Bagaimana tantangan yang akan kita hadapi dan situasi saat ini.
Dalam konteks itu.
Masyarakat kalau dijelasin ini semua kan.
Ya ada yang melihat, ada yang enggak gitu.
Mbak Rifana lihat itu di YouTube YouTube semua pidatonya presiden.
Orang nyari semua tuh.
Apa sih pidatonya?
Soal data intelijen tadi.
Yang dimaksud data intelijen.
Setelah dilihat dari awal sampai akhir.
Mereka akhirnya sekarang beberapa juga paham.
Oh, yang dimaksud ini toh gitu loh.
Artinya sebenarnya apa sih yang mau dilakukan?
Oleh Bapak Presiden begitu.
Tapi wajar dong bahwa dari PKS yang mengusung Mas Anies Baswedan.
Dan juga Mohaimin Iskandar yang dalam tanda kutip.
Membawa jargon perubahan berseberangan dengan presiden.
Nggak khawatir tadi di awalnya.
Kekhawatiran, kekhawatiran.
Itu mutlak disampaikan.
Kalau menurut saya, Mbak.
Dalam era demokratis.
Yang namanya partai politik.
Itu yang dibutuhkan adalah semakin terbuka.
Dan masyarakat makin tahu.
Apa yang dilakukan di dalamnya.
Transparansi dan segala macam.
Di era keterbukaan hari ini.
Apa sih yang terjadi di partai politik?
Semenit kemudian yang nggak kita tahu gitu kan.
Semua ini tahu gitu loh.
Makanya ketika orang bilang bahwa.
Dalam konteks demokrasi partai politik.
Ada data-data yang konfidensial.
Sekonfidensial apa sih data itu?
Toh malah teman-teman wartawan tahu lebih duluan kok.
Yang Mbak Rifana juga tahu.
Mbak Rifana ketawa ketawa.
Karena faktanya seperti itu.
Maka sekarang menurut saya.
Yang harus benar-benar sama-sama kita jaga.
Bahwa betul betul koridor hukum semua.
Terkait dengan data masukan.
Kita lihat aja lah sekarang.
Bukti di lapangannya seperti apa.
Apa yang dilakukan oleh Bapak Presiden.
Dugaan dugaan yang tadi disampaikan oleh.
Oke, kalau dari PKS.
Sebagai pengusung koalisi perubahan.
Ada kekhawatiran bahwa data intelijennya itu.
Akan dipakai oleh Presiden Jokowi.
Mengusung ataupun mendukung.
Mengarahkan capres tertentu.
Saya mau tanya ke Bang Habib ya.
Apakah koalisi gemuk yang kemarin terbentuk?
Dengan bergabungnya Demokrat.
Masuk itu ada campur tangannya Pak Jokowi.
Dengan dari data intelijen tadi?
Karena tahu arah partai itu.
Ya itu dia, saya bilang.
Saya tetap bertahan bahwa.
Apa menjadi tradisi di dunia hukum.
Siapa yang mendalilkan?
Itu yang membuktikan.
Sekarang oke lah kita perluas dalam konteks politik.
Siapa yang mendalilkan?
Dia berkewajiban menunjukkan.
Di mana itu kan ya.
Oke, di mana apa?
Ya, menggunakan data intelijen.
Untuk membuat Partai Demokrat misalnya.
Logikanya aja dari mana?
Gitu loh kan.
Jadi kita asumsi.
Nggak bisa sembarang asumsi juga.
Mentang-mentang kita masyarakat.
Ya kan kita berhak nanti.
Aparat negara yang harus membuktikan sebaliknya.
Nggak bisa begitu juga.
tapi kan pernyataan presiden ini
Memunculkan spekulasi di masyarakat.
Kalau Anda tadi menanyakan.
Terkait terbentuknya koalisi.
Apakah itu
Berkat data intelijen.
Dari mana logikanya, dari mana?
Coba Anda jelaskan ke saya.
Logikanya seperti apa?
Di situasi saat ini.
Menekan misalnya Pak SBY.
Partai koalisi sebelumnya.
Lalu mendukung Pak Prabowo.
Dari mana logikanya itu dari mana?
Ini mungkin gini ya.
Kekhawatiran dia ini juga.
Mungkin terjadi karena.
Hasim pernah bilang.
Bahwa ini diperintah oleh Jokowi.
Golkar dan PAN.
Masuk ke koalisinya Pak Prabowo.
Pernyataan ini kemudian.
Digoreng sedemikian rupa.
Sehingga harus dibantah oleh Jokowi sendiri.
Dalam pidato kenegaraan.
Tetapi adanya pernyataan ini.
Kemudian membenarkan orang.
Ketika kemudian muncul asumsi berikutnya.
Bahwa ini jangan-jangan ngatur arah koalisi.
Walaupun dia tidak pernah sebut koalisi.
Arah partai itu mah gampang nyarinya.
Tinggal baca anggaran dasar.
Kalau yang disampaikan oleh Habib.
Itu tidak menunjukkan.
Contohnya begini ya, Habib ya.
Ini kita sama-sama mengerti hukum.
Masuk ke air.
Di sungai segala macam.
Dia cukup laporkan.
Saya dengar suara mencurigakan.
Sebentar.
Di mana keceburnya?
Dia tidak butuh membuktikan laporannya.
Yang Anda sampaikan sama persis yang saya sampaikan.
Yang lu sebutkan kan membuktikan.
Ketika di politik.
Proses pembuktian secara hukum itu.
Hanya bisa dilakukan oleh mereka yang punya kewenangan hukum.
Itu selesai lah. Kalau di level kita.
Sehingga ketika dia menyampaikan asumsi.
Tidak bisa juga dia dicurigai.
Dan wajib untuk Yang kedua.
Logikanya di mana gitu?
Itu yang kedua, Bung.
Bukan nggak ada hubungannya.
Tidak bisa serta merta disamakan dengan proses hukum.
Saya lebih bikin jauh lebih longgar.
Ketika
Bukan logikanya di mana?
Kalau Anda katakan tadi misalnya Rifana menanyakan.
Terbentuknya koalisi ini adalah akibat.
Mau logikanya.
Tadi kan Anda minta bukti.
Ya kalau minta bukti itulah saya minta.
Wakil saya di DPR itu.
Membuktikan.
Tapi logikanya dari mana?
Tadi kejebur.
Keceburunya di mana?
Itu yang disampaikan.
Bukan liar.
Saya nggak diskusi soal.
Ini tidak akan menjadi rame.
saya tidak diskusi soal apakah ada tekanan pak jokowi
Tidak ada pejabat-pejabat partai.
Yang kemudian mengatakan.
saya gak masuk izin
Ada juga yang.
Ada YouTube.
Nih. Ini ada YouTube-nya. Benar nih, nggak benar nih orang.
Jadi Saya tidak.
Ini sudah menuduh.
YouTube-nya ada gimana?
Berantem dah.
Tapi saya nggak bicara kasus itu. Ini bukan.
Yang lu harus Saya bicara. Enggak, ngapain berbohong?

Lola bilang ada, enggak ada.
Kalau ada gimana? Kalau ada gimana? Nggak ada.
Ada kok jelas.
Kok.
Lu mau membantah pernyataan.
Atas perintah. Bingung ini mau Lu mau membantah pernyataan.
Ini koalisi pemerintah dua-duanya berantem.
Dia mau bantah pernyataan Hasim keren juga nih.
Nanti kita bahas di episode berikutnya ini.
kalau aku emang gitu
Tapi saya mau tanya lagi ke Bang Rey.
Kemudian dengan data intelijen yang dipegang oleh Presiden Jokowi.
Baik itu dari data BIN.
Kemudian data intelijen kepolisian.
Dan juga Bais TNI.
Itu semuanya satu barisan dengan presiden.
Atau memang ada faksi-faksinya juga?
Presiden bisa memakai data intelijen dari BIN.
Kemudian data intelijen dari kepolisian. Terlalu jauh.
wah kalau itu
Itu.
Tentu saja kita nggak tahu.
Lebih nggak tahu.
Saya hanya mau mengatakan begini.
Kalau informasi dari Bais dan BIN.
Itu berhubungan dengan pertahanan negara.
Nggak ada hubungannya dengan partai politik.
Itu hubungannya mungkin dengan keamanan.
Nah, persoalannya adalah presiden mengkomplitkan itu semua.
Bahwa baik informasi BIN, BAIS, ya, Intelkam, macam-macam itu disebut dengan ujungnya adalah.
Oh, tahu kok saya tujuan partai partai ini.
Tentu saja muncul pertanyaannya.
Apakah kerja Bais BIN itu memang untuk ngintelin partai politik atau tidak?
Atau mereka betul betul fungsinya hanya untuk ya ngintelin akan munculnya.
Gangguan terhadap pertahanan nasional.
Nah, itulah pertanyaannya.
Gimana menjawab pertanyaan ini?
Kita nggak punya.
Yang bisa menjawab itulah Komisi 3.
Nah, oleh berdasarkan itulah Komisi 3.
Sebagai rakyat saya minta.
Menko Polhukam setidaknya.
Apakah ada alat negara dalam hal ini intelijen?
Yang sejatinya berfungsi untuk.
Ya, melakukan pengintaian terhadap kemungkinan.
Adanya ancaman terhadap pertahanan negara.
Dari partai politik gitu ya.
Tapi justru kemudian lebih banyak ngintelin partai politik.
Karena saya juga kemudian menjadi khawatir.
Apa yang diinginkan oleh presiden untuk aman ini?
Malah yang memunculkan ketidaknyamanan bagi saya.
Sebab saya bisa juga jadi diintelin.
Lebih dari itu.
Apakah KPU dan Bawaslu juga nggak diintelin nantinya?
Dan itu makin jadi bertanya.
Loh, kok kayaknya.
Presiden makin jauh nih.
Nah, pertanyaan untuk membatasi pertanyaan itulah.
Komisi 3 punya kewenangan itu.
Oke, Bang Habib Abu.
Sebagai anggota Komisi 3.
Sebentar, ini Komisi 3.
Kalau Anda kan tadi bilang nggak ada masalah presiden.
Tapi ini Komisi 3 yang merasa khawatir.
Ini Habib Abu, PKS.
Akan mendorong nggak ini?
Untuk memanggil Menko Polhukam.
Memastikan bahwa tadi tuh instrumen instrumen.
Kalau ada permintaan dari masyarakat.
Nggak ada masalah.
Ada masyarakat sipil seperti.
Anda khawatir.
Masa nggak mau mendorong?
Kita sebagai koalisi khawatir.
Kalau PKS sih nggak ada khawatir.
Koalisi ini kan menyangkut persaingan presiden.
Berpacunya sesama calon.
Kalau PKR sendiri biasa-biasa saja.
Khawatir nggak bahwa data data itu dipakai untuk lawan politik yang berseberangan?
Kalau itu yang terjadi, itu yang abuse of power.
Makanya dengan khawatir itu perlu nggak memanggil Menko?
gak usah kalimat khawatir itu harus yang ditanyakan
Tapi kalau memang itu terjadi.
Makanya perlu nggak memanggil Menko Polhukam untuk menjelaskan?
Permintaan dari masyarakat itu ada.
Oh, kami akan bilang, Pak Ketua.
Kata Pak Ketua, oh.
Siapa Pak Ketuanya?
Ini calon ketua.
Ini kan ketua saya.
Sungguh pun ya MKD anggota saya.
jadi kita panggil
ya diusulkan saya ya gak ada masalah
Berdasarkan surat permohonan dari seorang wakil rakyat apa? Ya, 54.
Sungguh pun itu sebenarnya koalisi apa?
Komisi 1 kalau Menhan. Ya.
Tapi kalau memang disepakati kita izin dengan Komisi 1 terus kita undang.
Tinggal permasalahan pertanyaannya.
Apa urusannya harus mengumumkan hal begini?
Oke, apa
Itu kembali lagi itu tadi.
Coba tenang-tenang saja.
Nggak ada apa-apa nih kita sedang menghadapi pemilu.
Yang salah mereka lah.
Ini yang salah bikin temanya.
Ini kan karena presiden menyampaikan kok jadi dilempar ke kita nih bang.
Kalau presiden nggak menyampaikan itu kan masyarakat nggak resah.
Silahkan dari istana, Mas.
Sejauh ini kan yang kita bicarakan ini kan seolah-olah kita hanya melihat ancaman itu.
Kan dari dalam negeri semua.
Tetapi kita makanya dengerin deh pidatonya presiden secara lengkap.
Dari mulai awal sampai akhir.
Maka kita akan tahu bahwa kondisinya adalah kondisi Indonesia hari.
Negara berkembang mau menjadi negara maju, itu bukan berarti tidak menimbulkan kecemburuan.
Nah, dalam konteks itu nggak akan ada yang kemarin bilang, nggak akan ada negara maju yang rela.
Negara berkembang itu menjadi negara maju.
Dan sekarang kita berada pada titik kritikalnya.
Soal data intelijen.
Lah iya, saya mau kasih tahu dalam artian partai-partai itu mengawasi partai itu jangan.
Dilihat hanya sekedar mengawasi intelijen, mengawasi partai.
Kalau tadi Bang Rey tanya, apa urusannya dengan pertahanan keamanan negara?
Ya sekarang ada kepentingan, bisa juga ada kepentingan-kepentingan negara asing yang.
Masalah ya, Itu meluaskan masalah.
Ini biasa ini, titip uang berkurang.
Titip kata bertambah.
Jokowi nggak bilang mengatur arah koalisi, cuma tahu arah partai bertambah jadi arah koalisi.
Hasim bilang si izin dan si restu Jokowi.
Partai lain bilang diperintah.
Kira-kira seperti itu.
Akibat dari itu kemudian pernyataan ini seolah-olah mengatur arah koalisi.
Ini kan konteksnya presiden bilang di Pilpres.
Karena Hasim pernah menyatakan sebelumnya seizin dan serestu Jokowi.
Jadi seperti itu gitu.
Udah dicek nggak ada perintah.
Izin dan si restu.
enggak saya enggak tahu itu
itu betul gak
Menurut Anda.
silahkan itu menurut anda
Pernyataan Hasim betul nggak itu?
Seizin dan serestu Jokowi.
Izin yang serius Jokowi.
Tinggal jawab betul apa enggak ya kok susah.
Kan sudah gua ralat.